Inilah EAH, salah satu tersangka kasus dugaan penipuan putri kerajaan Arab Saudi.
Lolowah binti Muhammad bin Abdullah Al Saud.
Kasus tersebut dilaporkan ke Mabes Polri pada Mei 2019 lalu.
EHH ditangkap petugas pada 3 hari lalu di sebuah hotel di kawasan Jakarta Pusat.
Setelah berkali-kali pindah tempat tinggal.
Selain EAH, petugas juga menetapkan EMC yang merupakan ibu kandungnya.
EMC yang berperan sebagai penampung uang, keberadaannya hingga kini masih belum diketahui.
Sejumlah dokumen barang bukti, mulai dari fotokopi sertifikat hak milik,
Akta jual beli tanah, dua mobil mewah, dan bukti transfer.
Disita petugas Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri dari tangan tersangka EAH.
Kasus penipuan ini bermula ketika korban ditawarkan untuk investasi pembangunan villa.
Di Pulau Bali pada tahun 2011 lalu.
Korban yang tertarik kemudian mengirimkan uang ke rekening tersangka.
Dengan total 36 juta dolar Amerika Serikat atau sekitar 500 miliar rupiah.
Uang tersebut dikirim secara bertahap selama 7 tahun, yakni sejak tahun 2011 hingga 2018.
Namun, hanya sekitar 30 sampai 40 miliar rupiah saja yang digunakan kedua tersangka untuk membangun villa.
Sementara sisanya digunakan untuk membeli barang-barang mewah.
Proses pembangunan villa pun hingga kini tak kunjung selesai.
Korban ditawarkan untuk investasi dalam bentuk pembangunan villa di Bali.
Berdasarkan tawaran inilah korban melakukan pengiriman sejumlah dana dari korban langsung kepada rekening tersangka pertama tadi.
Jumlah total dana yang dikirim oleh korban sekitar 36 juta US dollar lebih.
Atau kalau dikonversi.
Ke rupiah sekitar 500 miliar lebih.
Sementara sang ibu masih dikejar petugas, tersangka akan dijerat pasal penipuan dan penggelapan.
Serta Undang-Undang Tindak Pidana Pencucian Uang.
Badru Zamal, Jakarta.